Kita beralih ke informasi selanjutnya.
10 hari pasca banjir bandang Sentani,
Jumlah pengungsi di lima lokasi penampungan pengungsi telah mulai berkurang.
Hingga Selasa pagi, jumlah pengungsi yang tersisa berjumlah 5.600 dari total 11.000 lebih pengungsi.
Hari pasca banjir bandang Sentani.
Jumlah pengungsi di 5 lokasi penampungan pengungsi telah mulai berkurang.
Hingga Selasa pagi, jumlah pengungsi yang tersisa berjumlah 5.600 dari total 11.000 lebih pengungsi.
Kepala Humas Posko Tanggap Darurat Banjir Bandang Sentani Sambodo Samiana mengatakan,
Jumlah ini berkurang karena ada pengungsi yang lebih memilih kembali ke rumah mereka dan tinggal bersama keluarga mereka.
Sedangkan jumlah pengungsi ini sudah mulai banyak berkurang.
Beberapa pos-pos pengungsian sudah banyak yang kosong, pada kembali ke rumah masing-masing.
Atau ke saudaranya. Jadi total sekarang pengungsi itu.
Kapolres Jayapura sekaligus Komandan Pol Tanggap Darurat AKBP Victor Dean Mackbon mengatakan.
Hari ini pihaknya akan tetap mencari korban banjir bandang di beberapa lokasi.
Dan mendata ulang perumahan milik warga dan fasilitas umum yang rusak akibat banjir bandang.
Sampai dengan hari ke-10, jadi hari ini kita tetap melakukan.
Upaya pencarian dan juga penyelamatan.
Dan yang kedua kita melakukan organisir terhadap pengungsi yang ada.
Di mana sudah kita bagi personil kita yang tergelar terdiri dari 5 posko.
Sementara itu, di posko induk tanggap darurat Gunung Merah kantor Bupati Jayapura Sentani.
Sejumlah pengungsi telah mendatangi pos induk untuk meminta bantuan bencana.
Sekaligus menyerahkan data mereka ke pos induk tanggap darurat.
Agar mendapat bantuan.
Andre Kirwel, Jayapura.